Saudara Wakil Ketua Tim Kampanye Nasional TKN
Prabowo Gibran Habibur Rahman menanggapi.
Pernyataan Komite HAM PBB Bresweli Ndiaye.
Apa yang disampaikan Brace Willy Ndiaye?
Dan bukanlah pernyataan yang bersifat menghakimi.
Dan itu merupakan hal yang wajar dalam demokrasi.
Juga mengatakan terkait legitimasi pemilu 2024 lalu.
Beberapa negara demokrasi seperti Amerika Serikat.
Inggris dan Australia telah mengucapkan selamat.
Karena pemilu telah selesai dilaksanakan.
Menurut kami, anggota Komisi HAM PBB tersebut.
Tidak menyampaikan pernyataan yang bersifat judgment.
Lebih merupakan pertanyaan yang sifatnya.
Legitimasi pemilu kita sudah sangat-sangat kuat.
Sehingga nggak perlu ada yang dirisaukan.
Satu dua orang menyampaikan pertanyaan.
Menurut saya itu adalah hal yang wajar.
Di era demokrasi seperti saat ini.
Sementara itu, Wakil Deputi Hukum TPN Ganjar.
Mahfud Firmanjaya Daily menilai.
Pernyataan anggota Komite HAM PBB menunjukkan.
Kepedulian dunia internasional terhadap Indonesia.
Ia juga mengatakan hal itu sekaligus menunjukkan.
Berkurangnya legitimasi pemilihan umum di Indonesia.
Terlebih, isu dugaan kecurangan dalam pemilu.
Telah lebih dulu disuarakan di tanah air.
Bahwa dengan adanya pernyataan ini.
Apalagi bersifat internasional dan berkaitan dengan.
Maka ini menyentuh soal berkurangnya.
Hilangnya legitimasi pemilu pilpres di Indonesia.
Semakin menumbuhkan atau semakin meningkatkan.
Kehilangan kepercayaan dunia internasional.

Pelaksanaan pemilu 2024 jadi sorotan di sidang Komite

Di Jenewa, Swiss 12 Maret lalu.
Anggota Komite Hak Asasi Manusia PBB dari Senegal.
Menyinggung netralitas Presiden Joko Widodo pada Pilpres 2024.
Brace menanyakan lolosnya Gibran Rakabuming Raka.
Sebagai kandidat calon wakil presiden di saat-saat terakhir.
In February 2024, Indonesia held the presidency.

Allowing the president's son to join the ticket of the front runners in the
Election. What measures are in place to ensure that high-ranking officials, including the president,
Are prevented from unduly influencing.
The electoral processes? Are allegations of undue influence under investigation?
Pertanyaan mengenai netralitas Joko Widodo pada Pilpres 2000.
Nyatanya tidak dijawab oleh perwakilan Indonesia yang dipimpin oleh Dirjen Kerjasama Multilateral.
Kementerian Luar Negeri Tri Tharyat.
Ia justru menjawab pertanyaan perihal kebebasan beragama.
Pengerahan militer di Papua, hingga hak politik orang
Asli Papua yang ditanyakan Diai bersamaan dengan kasus netralitas Jokowi.
In the interest of time and for the effectiveness of delivering the response.
I'm going to cluster those questions accordingly.
First, on the issue of Papua.
That covers a number of issues on the list of inquiries. May I
Address and Mr. Agung Sumirat.
To address issues concerning Papua.
To be followed by the issues concerning public.
Information and the law on EIT.
Pertanyaan yang disampaikan anggota Komite Hak Asasi Manusia PBB 12 Maret lalu.
Tentu bukan tanpa alasan.
Rencana membawa dugaan kecurangan pemilu melalui hak angket DPR.
Ataupun ke MK juga tengah dipersiapkan.
Dan ini menunggu penetapan hasil pemilu resmi dari KPU 20 Maret mendatang.